Dinas Kesehatan Daerah Istimewa Yogyakarta bersiap jika terjadi lonjakan kasus COVID-19 yang diperkirakan naik hingga 30%.
Sementara Ketua Satgas Penanganan COVID-19, Doni Monardo mengimbau warga yang pulang mudik untuk isolasi mandiri sebelum kembali pada rutinitas sehari-hari.
Memiliki banyak tempat wisata, Daerah Istimewa Yogyakarta mulai bersiap menghadapi kemungkinan peningkatan kasus COVID-19.
Berdasar pengalaman serupa sebelumnya, Dinas Kesehatan Daerah Istimewa Yogyakarta memprediksi kenaikan yang terjadi bisa mencapai 30%. 905 tempat tidur perawatan disiapkan, namun minim ventilator. Bed occupancy rate atau keterpakaian tempat tidur di DIY itu ada di bawah 50%.
Tetapi di dalam 50% ini justru tempat tidur untuk kasus-kasus yang kritikal atau ICU yang membutuhkan ventilator ini cukup harus menjadi perhatian kita karena dia semakin naik.
Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 mengatakan,
Libur panjang di Yogyakarta selalu.
Memicu peningkatan angka kasus positif dan tingkat kematian.
Periode ketiga terjadi pada masa liburan Natal 2020 dan Tahun Baru.
Yakni 24 Desember 2020 hingga 3 Januari 2021.
Dengan peningkatan 82,40% dan tingkat kematian mingguan sebesar 170%. Tidak.
Kenaikan kasus terulang pasca momen libur panjang tahun lalu.
Masyarakat yang bepergian selama Lebaran dihimbau melakukan karantina mandiri di kediaman masing-masing sebelum kembali pada rutinitas. Bapak Ibu sekalian, yang perlu kita perhatikan sekarang adalah bagaimana agar kasus ini tidak melonjak.
Utamanya adalah melakukan program karantina secara mandiri bagi mereka yang kembali dari bepergian.
Mengantisipasi bertambahnya pasien COVID-19 pasca liburan.
Pemerintah menyiapkan 70.000 tempat tidur isolasi dan 7.500 tempat tidur ruang ICU bagi pasien COVID-19 di seluruh Indonesia.
Meski begitu, lonjakan kasus positif diharapkan tidak terjadi.
Sehingga cadangan tempat tidur isolasi dan ICU.
Hingga kini dari 70.000 tempat tidur isolasi yang disiapkan sudah terisi 20.000.
Sementara untuk tempat tidur ICU pasien COVID-19,
Hingga 16 Maret 2021 telah digunakan
Perlu saya sampaikan di sini bahwa antisipasi sudah kita lakukan.
Total tempat tidur tersedia isolasi untuk pasien COVID.
Sekarang secara nasional.
Ada 70.000.
Keterisiannya sampai sekarang 20.000.
Jadi masih ada buffer cadangan sebanyak 50.000.
Selain menyiapkan fasilitas kesehatan penunjang,
Langkah pencegahan penularan virus juga dilakukan dengan melakukan tes acak terhadap pemudik di checkpoint.

hingga tingkat rw bagi penyelenggaraan
Selain itu, tes dan pelacakan juga dilakukan petugas hingga tingkat RW.
Bagi pemudik yang sudah sampai di rumah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.